Santang, salamnya mana?
Ingat ya, kamu tidak boleh lupa untuk mengucapkan salam.
Karena salam itu adalah doa.
Insya Allah, Bunda.
Kamu terlihat ceria sekali. Ada apa, Nak?
Bunda kenal dengan Pangeran Pemanah Rasa?
Apa yang Dinda Patih lakukan?
Hamba ingin menghabisi mereka yang berani kurang ajar, Kanda Prabu.
Yang ingin memberontak terhadap Pajajaran.
atas kebenaran anda
Atas kesetiaan Dinapati.
Tidak perlu ada pertumpahan darah.
Karena mereka tidak bersalah.
Bagaimana mungkin Kanda Prabu bicara mereka tidak bersalah?
Sedangkan mereka ingin mencelakai putra Kanda Prabu.
Dan sebagai junjungan hamba.
Hamba tidak terima junjungan hamba dicelakai.
Aku tahu siapa yang harus dihukum.
Aku
Dan siapa yang harus mendapatkan hadiah.
Mereka tidak pernah berambisi untuk merebut tahta.
Mereka tidak bersalah.
Hanya karena kecerobohanku.
Mereka melakukan protes.
Karena ada penghasut.
Penghasut itulah yang harus dihukum.
Dan itu sudah menjadi tugas Dinda Patih untuk mencari.
mereka tidak merupakan susah

Bertanggung jawab.

Warga dan Kanda Prabu. Semoga apa
dan mereka sudah berusaha lagi
Itu adalah benar.
Kalau ingat kejadian semalam.
Sang Prabu Siliwangi itu sangat arif dan bijaksana.
Kita padahal sudah memberontak, seharusnya kita dihukum berat.
Eh, malah kita diampuni dan dikasih hadiah.
Itu namanya menyerbu tanpa pasukan.
Menang tanpa mengalahkan.
Mengalahkan lawan dengan perang akan menimbulkan kesengsaraan juga dendam.
Dendam itu akan memicu perang baru.
Tidak akan pernah selesai.
Maka Sang Prabu lebih suka memerangi perasaan lawannya.
Menyerang tanpa pasukan. Tapi perasaan sudah ditaklukkan.
Menang tanpa mengalahkan.
Betul itu, Kang.
Beliau memang terkenal dari dulu, sang pemanah rasa.
Ya, terima kasih.
Sebentar lagi Mang Jomblo Sastra Wirian akan bercerita kisah tentang Tatar Sunda yang begitu hebat.
Di situ ada mang jomblo tuh.

Itu seniman hebat.
Itu ahli bertutur.
Mending kita nonton ke sana aja yuk.
Ada apaan tuh tadi?
Ya, kayak ada lewat.
Gak tahu apa.
Eh, jangan-jangan ada setan lewat nih.
Eh, gak mungkin, masa siang-siang ada setan?
Eh, bisa aja.
Konon Alkisah ini berdirilah sebuah kerajaan yang begitu besar.
Yang disebut dengan Kerajaan Gajah.
Kerajaan Gajah ini memiliki rakyat yang makmur.
Tentram, tenang, tanahnya subur.
Gemah ripah loh jenawi.
Kerajaan ini dipimpin oleh seorang pangeran kesatria sakti, Prabu Anggararang.
Konon Sang Prabu mempunyai seorang putra yang bernama Pangeran.
Pemanah rasa.
Pangeran Pemanah Rasa tinggal di sebuah istana yang megah.
Beliau sama sekali tidak betah tinggal di istana.
Oleh karena itu, beliau Pangeran Pemanah Rasa selalu berkelana dan menuntut
Ilmu.
Beliau mempelajari ilmu agama, ilmu ketatanegaraan, dan ilmu kanon.
Ragan.
Pangeran Pemanah Rasa mampu mengalahkan Raja Maung Bodas.
Dan Raja Maung Bodas tertekuk lutut dan berjanji untuk setia kepada.

Meskipun beliau sakti tak terkalahkan, Pangeran Pemanah Rasa sangat santun dan rendah hati. Beliau
Sangat dihormati oleh seluruh rakyat kerajaan Gajah. Dan seluruh rakyat berharap agar pangeran
Pemanah Rasa suatu saat menjadi seorang raja yang bisa mengayomi seluruh rakyat di kerajaan gajah.
Itulah kisah kehebatan Pangeran Pemanah Rasa yang perlu kita teladani.
Semuanya senang? Bunda, Bunda. Kian Santang.
Salamnya mana? Oh iya, aku lupa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ingat ya, kamu tidak boleh lupa.
Untuk mengucapkan salam. Karena salam itu adalah doa. Insya Allah, Bunda. Kamu terlihat ceria sekali.
Ada apa, Nak?
Kenal dengan Pangeran Pemanah Rasa? Kamu dengar nama itu dari siapa? Dari seorang pengamen di pasar.
Akhirnya aku berhasil.
Aku melihat ada keluarga istana yang menyaksikan pertunjukanku.
Sebentar lagi, aku akan menguasai istana. Aku akan menjadi raja.
Ternyata Ayahanda sudah hebat dari muda ya. Lebih hebat juga kamu, Nak. Kamu dari kecil saja sudah hebat.
Sekali. Tapi namanya aneh ya, Bunda. Pemanah Rasa. Kenapa tidak Pemanah Raja Wali, Pemanah Harimau, atau Pemanah
Awan. Putraku Kian Santang. Kamu tahu senjata apa yang paling ampuh di dunia ini? Puja, Ayahanda. Bukan, putra.
Bukan kujang, bukan tombak, bukan pedang, juga bukan panah. Senjata yang paling ampuh di dunia ini.
Itulah kenapa Ayahanda digelari pemanah rasa. Karena Ayahanda lebih suka menaklukkan hatinya.
Menaklukkan perasaannya daripada dengan kekerasan, putraku.